Jumat pagi, Presiden ke-6 Republik Indonesia yang juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menyampaikan pidato politik awal tahun.
Dalam pidatonya, SBY menekankan lima hal yang ditujukan kepada pemerintah dan elit politik.
Yang terlibat dalam Pilkada 2018 dan Pemilu 2019.
Menurutnya, 2018 dan 2019 akan menjadi tantangan besar kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Untuk memastikan pemilu yang adil dan demokratis.
Secara moral, semua pihak wajib berbuat agar pilkada dan pemilu mendatang.
Benar-benar berlangsung secara jujur, adil, dan demokratis.
Bebas dari kecurangan dan pelanggaran, apalagi yang amat keterlaluan.
Tidak menghalalkan segala cara, apalagi yang bertentangan.
Undang-undang dan aturan pemilu.
Tidak menghancurkan pesaing-pesaingnya dengan kekuatan uang besar-besaran.
Setelah pemungutan suara dilakukan, kita harus menghormati dan menerima hasilnya.
Setiap kandidat dan setiap partai politik tentulah ingin menang.
Tetapi harus siap pula menerima kekalahan.